Wakil Ketua Dewan Pembina Partai Solidaritas Indonesia, Grace Natalie, mengaku mendapatkan penugasan dari Presiden Joko Widodo, yaitu sebagai staf khusus Presiden.
Penugasan disampaikan saat Grace Natalie dipanggil Presiden Joko Widodo untuk bertemu di Istana Jakarta.
Dalam pertemuan tersebut dibahas penugasan dirinya di pemerintahan.
Namun, Grace belum menjelaskan lebih jauh tentang penugasan yang diberikan oleh Presiden secara detail.
Nanti deh kalau udah bisa di share. Saya izin dulu.
Tapi ketemunya berdua aja Mbak tadi atau ada teman-teman PSI lain atau dengan siapa gitu?
Enggak, tadi saya ada Pak Presiden, juga ada Pak Menko. Ya, nanti Will you see the spill?
Diinfokan deh, biar koordinasi dulu. Iya.
Koordinator Staf Khusus Presiden Ari Dwipayana.
Membenarkan hal ini melalui pesan singkat.
Ia menyatakan pada hari ini Bapak Presiden berturut-turut menerima Juri Ardiantoro dan juga Grace Natalie ke Istana Merdeka.
Mereka berdua dipanggil Bapak Presiden untuk mendapatkan penugasan sebagai staf khusus Presiden RI.
Menjalankan tugas khusus sesuai dengan arahan Bapak Presiden.